Baru dilakukan jaringan pengedar narkotika untuk menyelundupkan sabu-sabu dan pil ekstasi.
Di antaranya dengan menyembunyikan narkoba dalam kemasan coklat dan juga kaleng lem.
Semakin kreatif ini Putri.
Direktorat Narkotika Polda Metro Jaya menyita narkoba jenis sabu-sabu seberat 81,7 kg.
Yang disembunyikan dalam kemasan coklat dan lebih dari 118 ribu pil ekstasi.
Polisi menahan 9 orang terkait kepemilikan dua jenis narkoba itu.
Selain dalam bentuk coklat, pelaku juga menyimpan sabu-sabu cair ke dalam kaleng kaleng lem.
Polisi juga menangkap 4 warga negara asing sebagai tersangka pengedar.
Ya, di saat yang sama Direktorat Tindak Pidana Narkoba Bareskrim Mabes Polri juga menyita paket sabu-sabu.
Seberat 15,6 kg dari dua bandar dan dua orang kurir narkoba.
Petugas menemukan modus baru penyelundupan sabu-sabu.
Melalui penjualan mobil.
Dan manekin perhiasan.
Ini semakin kreatif.
Seorang bandar misalnya bernama Yang Ti ditangkap di kawasan Pluit Penjaringan, Jakarta Utara.
Saat hendak menjual mobilnya.
Dan ada 15 kg sabu-sabu yang disimpan dalam bagasi mobil itu ternyata.
Dan akan dijual ke seorang penadah yang saat ini masih dikejar polisi.
Dan polisi juga menangkap dua orang tersangka.
Titrit Armunanto dan Agus Riono yang merupakan kurir narkoba.
Dari tangan dua orang kurir ini, polisi menyita sabu-sabu seberat 602 gram.
Menurut polisi, sabu-sabu itu dikendalikan seorang bandar bernama Sutopo Prasetyo.
Yang mendekam di Lapas Sragen, Jawa Tengah.
Lagi-lagi dari dalam lapas.